Iya tahu, tapi Oma selalu bilang Cherry nakal.
Mah, emang Cherry gak punya saudara ya?
Ada benar juga kata Oma.
Cherry itu kesepian, nggak punya teman di sini.
Cherry pengen punya saudara, Ma.
Sayang, kalau Oma ngomong, gak usah diambil hati ya.
Kan Cherry punya mama.
Jadi lebih baik sekarang Cherry bobo biar nggak telat sekolahnya.
Ma, Ma, kenapa sih, Ma? Datang-datang udah omelin Cherry.
Kamu gak lihat?
Lihat nih, mainannya berantakan kayak gini.
Namanya juga anak-anak, Mas. Sukanya kan main sama nonton TV, wajar.
Kamu tuh ya, selalu aja belain dia. Padahal jelas-jelas dia salah.
Kamu tahu nggak? Cherry nih jadi kayak gini karena dia merasa sebagai satu-satunya anak di rumah ini.
Dimanja, jadi nggak tahu aturan dia. Berasa kayak tuan putri.
Coba kalau dia punya saudara.
Apalagi kalau ada anak dari Bayu.
Nggak akan dia kayak gini.
Mas Bayu udah gak ada, Ma.
Jadi tolong berhenti terobsesi punya cucu dari Mas Bayu.
Kamu gak tahu apa-apa.
Udah, kamu urusin aja anak kamu.
Gak usah urusin mama.
Gak apa-apa, main lagi ya.
Laki-laki yang mengotori pernikahan anak saya sama perempuan itu.
Jangan kalian pikir saya nggak tahu apa yang terjadi.
Masalahnya berat sekali.
Belum selesai masalah Abi, muncul masalah dari mertuanya.
Aku nggak bisa diam aja lihat Dewi bertubi-tubi terkena masalah seperti ini.
Bu Retno itu harusnya tahu.
Bukannya Dewi yang berselingkuh, tapi anaknya Bayu.

Aku

Alhamdulillah. Dr. Lukman punya.
Donor yang syaratnya cukup.
Mendengar berita ini. Mungkin Dewi udah tidur kali.
Udah gak apa-apa.
Yes, ya saya sudah terima emailnya.
Restoran ini sering sekali muncul di tagihan Mas Bayu.
Dan transaksinya juga sering di malam hari.
Beberapa kali di siang hari.
Di jam-jam Mas Bayu sibuk.
Restoran ini tempat ketemu mereka.
Ini pasti tempat ketemu Mas Bayu.
Dengan perempuan itu.
Oh, 7 tahun.
Kamu simpan kebohongan ini dari aku.
Kebohongan yang kamu tutupin.
Dengan cinta kamu yang sempurna.
Abisan Oma selalu marahin Cherry.
Teman-teman Cherry, omanya selalu jemput sekolah.
Beliin mainan dan ngajak ke mall.
Kalau Cherry nggak pernah diajak.
Jadi sebenarnya Oma itu marah-marah sama penyakitnya.
Mama kan juga suka dimarahin kan?
Mah, emang Cherry nggak punya saudara ya?
Ada benar juga kata Oma.
Gak punya teman di sini.
Cherry pengen punya saudara, Ma.
Kalau Oma ngomong, gak usah diambil hati ya.
Kan Cherry punya mama.
Jadi lebih baik sekarang Cherry bobo biar nggak telat sekolahnya.
Abi gak akan pernah boleh sembuh.

Anak itu gak akan pernah bisa jejakan kakinya di rumah ini.
Cherry mengalami penderitaan sama dengan yang aku rasain.
Di tempat ini Mas Bayu sering bertemu ibunya Abi.
Mereka lakukan apa saja di sini.
Sementara aku menunggu Mas Bayu pulang ke rumah sampai larut malam.
Di sini ada karyawan yang sudah bekerja paling lama.
Mungkin sekitar 7 tahun atau lebih yang udah bekerja di restoran ini.
Kalau boleh saya mau ketemu sama manajernya.
Tunggu sebentar ya, Bu. Mungkin Bapak ingat dengan laki-laki yang ada di foto itu. Saya kerja.
Saya mengenali pria ini sebagai customer tetap saya dan beliau sangat royal di restoran saya.
Istrinya duluan yang menunggu.
Terakhir ke sini ibunya sedang hamil besar, Bu.
Oh, saya keluarganya.
Jadi kebetulan ibu saya minta tolong saya.
Untuk mencari istrinya ini, Pak.
Ya, kami lagi ada masalah keluarga.
Pak, Bapak ingat ciri-ciri istrinya seperti apa?